lima ibu hadijah nomor hak sepuluh ribu satu ratus empat puluh lima
Setelah dilakukan konsolidasi tanah tadi, setelah ditata kembali perumahan ini dan juga fasilitas umumnya, harga tanah per meter perseginya naik.
Yang tadinya Rp50.000 per meter persegi, sekarang alhamdulillah menjadi Rp200.000 per meter persegi.
Artinya naik 4 kali lipat harga tanah yang ada di sini. Ya.
Ini juga salah satu manfaat yang bisa dinikmati oleh kita semuanya.
Alhamdulillah ya saya bisa datang. Siapa?
Saya korban dari bencana likuifaksi Petobo tahun.
2018. Oke, hari ini Bu kan ada serah terima sertifikat langsung oleh Menteri ATR khususnya.
Ini menjadi penantian kami semua warga Petobo sini yang ada di area 800 Huntap Petobo.
Selama 6 tahun tinggal di Huntara.
Alhamdulillah hari ini sudah bisa terima sertifikat Huntap Petobo.
Kemarin dari pasca bencana, kita semua warga Petobo sempat tinggal di Huntara dulu.
Jadi alhamdulillah 5 tahun tinggal di Huntara, alhamdulillah sekarang sudah dapat huntap.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.